Kurang sehat atau tidak enak badan? Saya punya GERD, gangguan pencernaan. Tapi saya nggak ada perut saya semak sekali. Masih ini, masih.
Sudah sangat pandai dan pintar untuk.
Jangan menangis ya.
Lama-lama hakimnya jadi ikut menangis.
Masih bisa memberi keterangan?
Saya akan berusaha.
Tadi kan kurang fit atau kurang sehat?
Atau tidak enak badan?
Tapi saya akan berusaha.